Siapa sangka dari kecintaannya terhadap satwa anjing ini dijadikan sebagai bisnis yang menguntungkan.
Di segmen Demi Cuan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengetahui suatu bisnis dari warga Surabaya.
Surabaya nih yang mampu meraup cuan ratusan juta rupiah dari hasil breeding anjing ras.
Proses pembiakan satwa atau dikenal dengan istilah breeding memang cukup lama populer.
Breeding sendiri merupakan proses untuk mengembangbiakan hewan jenis tertentu, misalnya anjing.
Ya, Heritio, seorang warga Surabaya, mulai tertarik dengan bisnis breeding anjing ini.
Sejak tahun 2018. Awalnya, ia mengaku hanya sekedar hobi memelihara anjing, khususnya
Ras Alaska Malamute. Menurutnya, anjing asal Amerika Serikat ini memiliki karakter yang
Unik. Awalnya ia pun tidak menyangka bahwa satu ekor anak anjing Alaska Malamute bisa laku.
Dengan harga yang cukup fantastis. Berawal dari hal inilah, akhirnya ide bisnis breeding.
Anjing ini berlanjut hingga saat ini. Boleh tahu nggak, Pak, ini awal mula Anda mulai terjun ke bisnis ini awalnya karena apa, Pak?
Karena hobi aja ya, nomor satu. Terus saya juga suka anjing besar, terus tak lihat.
Saya pilih-pilih yang keren adalah Alaska. Jadi kita akhirnya tertarik dengan dia.
Karena dia suka main, suka bisa berenang juga. Katanya kalau Alaska Malamute dari
US ini hanya ada di Indonesia ya ini nih, benar nggak sih? Betul. Untuk Alaska Malamute yang
Diakui di US adalah kennel kita. Satu-satunya yang di Indonesia hanya Snow Koalas Kennel.
Ini awal mula Anda mempersiapkan untuk modal awal bisnis ini berapa dan sekarang bagaimana?
Untuk keuntungannya? Wah, bisnisnya cukup fantastik ya. Habisnya habis building, terus kandang, dan kandang kita the
Untuk Alaska Malamute, untuk Alaska dengan kapasitas kurang lebih 40 kandang, dan itu pun luasnya cukup besar-besar.
Dan sempat orang US-nya datang, dia menyaksikan sendiri bahwa oh ya, Snow Palace yang terbaik.
Harga Pak, ini mulai dibanderol mulai dari peranakan anaknya berapa kalau di sini? Sampai berapa kali lipat? Kita
Kalau di pet kurang lebih di angka 50-an, kalau di show sampai ratusan ya. Gitu ya untuk show. Tapi masuk akal ya, karena perawatannya.
Fantastic, very fantastic. Di balik cuan yang menggiurkan, ternyata susah-susah gampang loh.
Menjalankan bisnis breeding anjing Alaska Malamute ini. Contohnya nih, untuk biaya perawatan satu
Ekor anjing Alaska Malamute satu bulannya bisa mencapai lebih dari 1 juta rupiah.
Tantangannya pun cukup besar dalam proses pembiakan. US minta kita harus ada kandang 400 meter persegi. Ah, sangat nggak mungkin di Indonesia. Jadi kita semua pure.
Dalam satu tahun, Heri mengaku hanya melakukan proses breeding sebanyak satu kali. Menurutnya,
Hal ini dilakukan untuk menjaga kualitas dan membuat hasil breeding anjing miliknya menjadi spesial.
Pada bulan Juli lalu, dari pembreedingan berhasil melahirkan 6 ekor anjing.
Nah, anak-anak anjing ini tidak hanya mendapatkan perawatan saja.
Namun juga dibekali dengan beberapa ketangkasan sejak dari usia 2 bulan oleh trainer khusus.
Untuk yang baru lahir gini, saya di sini biasanya bantu ngawasin.
Terus bantu kemarin proses kelahiran juga nemenin.
Terus kalau mulai proses latihan sih baru bisa tunggu nanti umur 2 bulan ya.
Anjing Alaska Malamute asal Amerika Serikat ini nyatanya memiliki daya tarik tersendiri bagi pecinta satwa.
Bahkan para pembeli tidak ragu-ragu merogoh kocek puluhan hingga ratusan juta rupiah untuk memiliki anjing ini.
Mulai dari sekedar dijadikan sebagai hewan peliharaan,
Hingga hewan yang kerap diikutkan berbagai kontes.
Itu gagah gitu, gagah dan bentuknya itu tulang-tulangnya bagus-bagus gitu.
Dan kalau berjalan tuh menarik ya, elegan lah.
Barak ini di usia 4 bulan.
Kemudian saya ambil anjing ini karena satu memang kualitasnya bagus.
Nah, jika berkaca dari sudut pandang kedokteran hewan,
Dalam proses breeding ada beberapa hal.
Yang perlu diperhatikan.
Baik pejantan maupun anjing betina harus dipastikan dalam kondisi yang sehat.
Dan sudah tervaksin.
Khusus untuk induk anjing wajib terpenuhi gizinya.
Terutama selama masa kehamilan.
Anjing hasil breeding yang baik akan tampak dari tampilan fisik dan anatomi tubuhnya.
Dari segi penampakan secara fisik, tidak secara medis.
Dia bulunya pasti harus mengkilat.
Terus geraknya, aktivitasnya dia lari.
Lari atau berjalan menuju ke induk.
Kan terantan-terantan kalau istilahnya.
Itu dia lancar.
Terus dia tidak sering nangis, nangis, nangis.
Kayak gitu. Itu seperti itu yang pertama.
Perutnya juga harus dilihat tidak kembung.
Dan juga tidak yang keras sekali.
Walaupun breeding anjing Alaska Malamute ini dari sisi bisnis bisa bernilai puluhan,
Hingga ratusan juta rupiah.
Menurut sang breeder, tips sukses menjalankan bisnis ini adalah merawat sang hewan dengan ketulusan.
Ia yakin bisnis yang dijalankan dengan tulus.
Maka akan mendatangkan kebaikan pula.
Gia Clarissa, Miki Peresia, Prigen, Jawa Timur.